Mahkamah Konstitusi.
Ketua MK Anwar Usman meminta agar seluruh pihak menunggu perkembangan hasil sidang. Dan kami hormati
Saat ini pengajuan gugatan judicial review Undang-Undang Nomor 34 Tahun 2004.
Tentang TNI ke Mahkamah Konstitusi masih pada tahap pembahasan sidang pleno.
Sebelumnya sejumlah pensiunan TNI menggugat aturan pensiun terkait pasal 53 dan 71 huruf A.
Undang-Undang Nomor 34 Tahun 2004 ke Mahkamah Konstitusi.
Mereka meminta MK untuk menyetarakan masa pensiun anggota TNI dengan anggota Polri.
Saat ini anggota TNI Bintara dan Tamtama pensiun pada usia 53 tahun.
Sedangkan perwira pensiun pada usia 58 tahun.
DPR, bagaimana tanggapan Panglima TNI selaku pihak terkait ya, yang kebetulan dari pihak Presiden, kuasa Presiden berhalangan hadir, dan insya Allah pada sidang-sidang berikutnya. Yang mengajukan permohonan atau gugatan itu adalah kalau tidak salah mantan ini ya, mantan Bintara TNI kalau tidak salah.
Untuk perkembangan kasusnya bagaimana nanti akhirnya ya adik-adik silakan mengikuti persidangan.
Dan bagaimana putusannya nanti. Saya belum bisa mengomentari.
Sementara itu, anggota Komisi 1.
1 DPR Dave Laksono mengaku setuju jika batas usia pensiun personil TNI dinaikkan.
Dari 58 tahun menjadi 60 tahun.
Devi mengatakan 60 tahun merupakan usia yang masih produktif.
TNI membutuhkan banyak personel sehingga usia produktif dapat dinaikkan untuk menambah jumlah anggota TNI.
Namun saat ini belum ada pembahasan di DPR terkait revisi Undang-Undang TNI.
Yang masuk dalam program legislasi nasional 2020.
Kita masih melihat.
Berbagai macam kemungkinan ya.
Karena memang belum diputuskan juga secara kepartaian.
Tapi kalau saya pribadi, saya melihat bahwa usia sampai dengan usia 60 itu masih usia produktif gitu.
Dan juga memang kebutuhannya itu masih banyak.
Tapi kalau memang benar ini akan dimundurkan sampai dengan ke usia 60 ya, diperpanjang masa dinasnya.
Itu juga harus dipastikan.
Di dalam tubuh TNI itu pun siap.
Jangan sampai ada penumpukan di tengah.
Karena ketika waktu di perpanjang usia dari 55 ke 58, itu sempat beberapa tahun terjadi penumpukan.
Khususnya tuh di level menengah.
Dari mulai mayor sampai dengan bintang 1.
Gugatan masa pensiunan TNI diajukan ke Mahkamah Konstitusi.
Dengan tuntutan perpanjangan masa pensiun perwira TNI hingga usia 60 tahun.
Tim Liputan CNN Indonesia.